Jalan sudah penuh. Tunggu, Bang.
Tunggu bang, sletingnya belum naik nih.
Langsung jalan ya.
Supirnya bukan yang
Salah angkot kita.
Ini masalah supir.
Supir yang ini tua.
Abi ngumpetin duitnya di mana?
Gak ada, Mi.
Abang, uangnya dikemanain? Abang pakai buat apa?
Yang hipnotis abang kan temennya.
Besok lu cari aja.
Siapa tahu sama lu ketangkep lagi.
Lu mah kelewatan, sob.
Bukannya lu kasihanin.
Malah lu sidang.
Kalau itu teh perhiasan yang punya Wulan.
Tapi dimarahi oleh Jamil.
Ih, udah teh kumaha sih?
Ya indak jadi.
Masuk neraka nanti.
Emangnya di neraka teh ada sate?
Udah belum pernah ke sana.
Ada kecoa.

Gal. Ah, udah berangkat dulu.
Ya. Ah, tiga lagi. Ayo tiga lagi langsung jalan.
Bisa langsung jalan.
Kalau di kampung saya teh angkotnya pakai salon.
Buka salon di dalam angkot.
Ambo bertanya, bukan melucu.
Tapi kali ini pertanyaannya teh lucu, Kang.
Sekalian aja lu buka kos-kosan di dalam angkot.
Indak usah mencoba melucu.
Salon, Kang, speaker.
Yang speakernya bagus, banyak penumpangnya.
Maksudnya salon speaker.
Kalau itu di kampung Ambo juga banyak.
Udah, kamu mau narik dulu.
Ya, makasih, Kang.
Ayo jalan sudah penuh.
Tunggu, Bang, sletingnya belum naik nih.
Langsung jalan ya.
Supirnya bukan yang ini.
Ini masalah supir.
Su bilang ini tuh.
Bapak supirnya?
Ih, nggak jadi ah, sukunya.
Eh, tunggu dulu.
Ini kenapa semuanya pada turun?
Supirnya sudah naik.
Habisnya supirnya bukan Arudi.
Bapak itu kan bapak-bapak.
Kenapa ikutan turun?
Saya kan cuma ikut ikutan, Bang.
Eh, sudah kau naik lagi.
Eh, Tip.
Kau tahu itu tadi semua penumpangnya Rudy.
Iya, gue tahu.
Ini yang namanya rejeki terhalang tampang.
Abang ke sini pasti mau pinjam uang Neng.
Neng, abang jujur, Neng, uang yang dipakai buat bayar kos-kosan kemarin itu uang belanjanya Sopi.
Ya, masa uangnya Neng dipakai buat belanja Shopee?
Muda ngalah sama istri tua. Neng.
Neng, uang belanjanya Sopi juga pernah dipakai buat uang jajannya Neng.
Itu mah nggak apa-apa. Istri tua harus ngalah sama istri muda.
Neng, kalau uang belanja Sopi kagak dibalikin, Neng, abang dicurigain terus.
Gak mau. Gak mau, Abang.